Tetep aja. Aduh, Rev. Aku jadi gak enak nih sama kamu. Maaf.
Sikap papa aku ya. Aku sih nggak masalah, Boy.
Aku juga ngerti gimana perasaan papi kamu yang udah.
Tapi sebenarnya juga aku agak.
Bisa datang ke.
Anniversary aku dan Mama. Ah, ini kan jam istirahat.
Sekolahnya Boy. Ya. Tapi itu helmnya memang bagus, Boy. Bener deh. Ekspresinya juga bagus ya? Wow.
Kamu tolong bujukin Reva.
Biar dia mau tetap hadir di anniversary mama sama papa.
Papa ini bener-bener udah gak tahu lagi gimana.
Kalau sampai Reva tuh bener-bener gak dateng.
Maaf banget nih, Pa.
Boy gak bisa bujukin Reva.
Sebenernya sih Boy tahu Reva tuh pengen banget ke acaranya papa.
Ya sebenernya sih Reva bisa aja ngelawan papanya.
Ya, cuman itu sama aja.
Dia mulai durhaka sama orang tuanya, sama papanya.
Oh iya, maksud papa bukan begitu.
Kamu jangan sampai membantah papinya Reva.
Tapi maksud papa, kamu cari cara lah.
Gimana caranya supaya papinya Reva itu kasih izin.
Tadi Boy ngeliat di parkiran sekolah.
Pas Reva tuh lagi teleponan sama papa.
Boy tuh ngeliat tuh Reva tuh sedih banget, kecewa banget.
Gak bisa datang ke acara papa.
Dan kalau misalnya Boy bujukin Reva juga.
nanti jadi tekanan buat dia pak

Dan kalau misalnya Reva udah berurusan.

Itu udah bukan wilayah boy, Pa.
Boy udah gak bisa ikut campur lagi.
Maaf ya, Papa udah ganggu kamu.
Reva, Om ini masih sangat berharap.
Kamu bisa datang loh ke anniversary Om sama mamanya Boy.
Apa Om boleh minta izin langsung ke papi kamu?
Gue takut nanti papi malah ngomong sesuatu.
Yang bisa menyinggung perasaan papanya Boy.
Soalnya papi kan lagi kesel banget sama mamanya Boy.
Ya Reva, Reva, kamu gak usah khawatir.
Bukannya aku gak percaya sama Om.
Aku malah takut papi aku tuh nanti ada ngomong sesuatu yang menyinggung Om.
Oh, kamu tenang aja, Reva.
Om gak akan nyalahin kamu kok.
Om akan nerima semua omongan papi kamu.
Lagian kalau udah punya istri seperti mamanya Boy.
Yang lain mah kecil.
Om ini benar-benar mau melakukan apa pun supaya kamu bisa datang.
Om boleh minta alamat kantor papi kamu ya?
Gue takutnya papa Boy malah nyangka gue cuma alasan doang gak dikasih izin.
Terus mikir kalau sebenarnya gue yang emang gak mau datang.
Aduh, gimana ya?
Om mau ke kantor papi kamu itu supaya bisa bicara enak.
Ya udah deh, Om.
Om catat ya.
Alamat kantor papi kamu?
Baik, terima kasih, Reva.
Be Iskandar, Om.
Oh, Pak B Iskandar.
Reva, makasih banyak ya.
Gue duluan bentar ya.
eh salah reva
Saya di sini.
Papi kamu tuh tetap kekeh banget deh.
Kayaknya pengen langsung ngomong ke papi aku.
Aku udah bilang sih, cuma tetep aja.
Aku jadi gak enak nih sama kamu.
Aku sih gak masalah, Boy.
Karena aku juga ngerti gimana perasaan papi kamu yang udah berharap banget.
Aku agak mau dateng sih.
Soalnya aku nggak terima aja kalau misalnya nanti di acara itu mama kamu malah kenal.
Model cewek itu ke semua kerabat-kerabatnya kalau itu pacar kamu.
Kok tiba-tiba mikir kayak gitu sih?
Kan aku udah bilang sama kamu.
Aku udah ngeyakinin kamu juga.
Kalau aku gak mungkin mencintai cewek lain selain kamu.
Duh, bukannya semua cowok sama ya.
Kalau lihat cewek cantik suka berubah pikiran.
Apalagi Clara kan cantik.
Ngelamun mulu ya.
Udah waktunya sholat zuhur nih.
Daripada ngelamun terus.
Kenapa ya hati gue malah gak tenang banget sama itu pembohong?
Kayak gue harus selidiki sebelum Reva pulang.
Oh ya, gue harus selidiki dengan cara gue harus nakut-nakutin si Surti dengan jin peliharaan gue.
Kan dia penakut.
Iya, ide bagus.
Soalnya hati gue bener-bener gak tenang banget nih.
Gue harus caw sekarang.
Kamu serahkan ini ke bagian keuangan.
Makasih ya, Pak. Ya.
Gak perlu khawatir, Mas.
Aku cuma mau izin pulang aja.
Boleh kan, Mas? Aku lagi gak enak badan.
Yaudah kalau begitu caranya ntar kamu diantar sama supir kan.
Di depan juga ada taksi, aku cuma butuh istirahat aja.
Aku sebagai karyawan juga sebagai istrinya Mas.
Harus izin sama suami.
Tapi hati-hati ya sayang ya.
Dan satu hal lagi, kalau kamu udah nyampe rumah kamu istirahat.
Cepat sembuh ya, sayang.
Kamu kok malah nongkrong di sini sih?
Nggak takut kalau majikannya pulang?
Kamu kenapa sih?
Ih, pengen tahu aja, kepo.
Nanti kalau nyomud saya nanya, bilangin gitu saya teh pergi ke danau ya.
Ih, ntar aja malam Minggu.
Sekarang Surti teh mau I'm going apa ya?
Mana sih tuh orang?